Dia harus dikasih tahu.
Jangan kamu telepon dia.
Ini gara-gara dia Riri seperti ini.
Dia kan seharusnya jagain Riri.
Kalau sampai terjadi sesuatu dengan Riri.
Akan Papa hajar dia.
Kamu tunggu di sini.
Saya akan ketemu dengan dokter.
Tanda buruk lagi.
Kalau berhenti jangan di tengah jalan dong. Iya.
Iya Pak, maaf Pak.
Ri, kamu kenapa, Ri?
Jadi kenapa ya?
Gak mungkin dia nelfon aku kalau nggak ada hal yang penting.
Aku nggak bunuh Riri. Aku nggak bunuh Riri.
Aku gak bunuh Riri. Aku gak bunuh Riri.
Aku bukan pembunuh.
Bagaimana kalau Riri tewas?
Pasti aku yang disalahkan.
Di pisau itu ada sidik jariku.
Apa yang harus aku lakuin sekarang?
Gue harus bawa Riri ke rumah sakit.
Setidaknya kalau dia terjadi apa-apa.
Aku nggak disalahkan.
Kenapa kamu melakukan ini?
Haris sudah sampai.
Astagfirullahaladzim, Ri, kenapa kamu melakukan ini, Ri?
Riri, kenapa kamu coba bunuh diri?
Riri.
kamu harus berhenti menggigil riri

kau tidak bisa jauh jauh
kamu harus berhenti mencari riri

Ke mana lagi coba?
Tempat yang udah kita curigai.
Kita periksa. Tapi Riri dan Haris.
Nggak juga kita temukan.
Jakarta seluas ini toh.
Gak mungkin kita bisa menemukan mereka, Tok.
Gimana kalau kita cari ke rumah sakit?
Mungkin dia di sana.
Bener apa kata lu, Tok?
Tapi mereka kenapa tiba-tiba
Menghilang tuh ya.
Gua rasa mereka punya masalah, Tok.
Bener juga, Im.
Kenapa kamu melakukan ini?
Kalau kamu memang.
Gak mau bersama aku.
Kamu gak perlu bunuh diri seperti ini.
Aku bakal menjauh dari kamu dan aku akan.
Pergi dari kamu, Ri.
Pasien banyak kehilangan darah.
Dan harus segera dilakukan transfusi.
Untuk menyelamatkan nyawanya.
Selamatkan nyawa dia, dok.
Dan juga anak yang ada di dalam kandungannya.
Apa? Dia sedang hamil?
Suster, segera bawa pasien ke ruang

Mereka ada di rumah sakit satu.
Daerah Bogor, Bos.
Rumah Sakit Bogor.
Sepertinya Riri ada masalah.
Dia dibawa ke ruang ICU.
Pak, ke rumah sakit ya, Pak.
Bertahan ya, Ri.
Aku bener-bener gak sanggup.
Kalau aku harus kehilangan kamu.
Kenapa mereka bisa tahu aku ada di sini?
Ini laki-laki yang bikin Riri sengsara, tau nggak?
Aku bener-bener gak nyangka.
Riri mengambil keputusan untuk mencoba bunuh diri.
Kamu kan sudah menikah.
Jangan coba-coba lagi deketin Riri.
Pergi kamu sekarang.
Kamu pergi sekarang.
Papa udah, Pa.
Aku mohon sama Om jangan usir aku.
Aku ingin memastikan kalau Riri baik-baik aja.
Riri tidak butuh kamu.
Pak, udah, Pak.
Tolong izinin kami lihat anak kami.
Kamu harus kuat ya.
Mama percaya kamu pasti kuat.
Mama gak bisa ngurusin kamu.
Dia harus dikasih tahu.
Jangan kamu telepon dia.
Ini gara-gara dia Riri seperti ini.
Dia kan seharusnya jagain Riri.
Kalau sampai terjadi sesuatu dengan Riri.
Akan Papa hajar dia.
Kamu tunggu di sini.
Saya akan ketemu dengan dokter.
aku akan menjaga riri
aku akan menjaga riri